Pak Ganjar itu juga akan membantu upaya-upaya pemenangan pemilu.
Ada penugasan-penugasan setidaknya di dalam pilkada ini.
Itu seperti Pak Ganjar itu juga akan membantu upaya-upaya pemenangan pemilu.
Mempersiapkan kader-kader melalui sekolah partai.
Karena latar belakang Pak Ganjar kan dulu juga banyak di Badiklat Partai, kemudian di Baguna Partai.
Sehingga secara periodik Pak Ganjar, Prof. Mahfud itu masih sering bertemu dengan Ibu Megawati Soekarno Putri.
Membahas hal-hal yang strategis tentang persoalan bangsa.